Tadi dia bilang kayak gitu.
Kalau tangannya sampai kesakitan gitu.
Biasalah habis berantem sama Pak Nino.
Membela kebenaran gitu.
Dia cuma caper doang sama lu.
Belaga kesakitan biar diperhatiin.
Love-nya Kiki itu adalah tuh.
Uya harus dapat perhatian nih.
Aduh, tangan jadi ngebet begini.
Kamu kenapa sih? Hah?
Tangan digitu-gituin.
Sok-sok mukanya kesakitan gitu.
Gak usah nyari-nyari perhatian aku deh.
Jadi begini, Ayang Kiki.
Uya itu tadi habis berantem sama Panino.
Nih, jadi sakit begini.
Berantem sama Pak Nino?
Kenapa kok bisa berantem sama Pak Nino?
Tadi Pak Nino ke sini.
Ribut sama Bu Andin sama Pak Bos.
Terus terjadi keributan, kehebohan.
Waduh, pokoknya rame dah.
Uya ampe-ampe nggak bisa tinggal diam.
Uya kudu ngadepin Pak Nino.
Ada huru apa lagi ya ini?
Pokoknya rame dah sampai jatuh-jatuh Uya.
Berenang di laut jadi klub.
Ketemunya sama ikan patin.
Uya bukannya dikasihin salep.
Eh, malah ditinggalin.
Bisa pelan-pelan gak sih?
Orang lagi nuangin jus ntar kalau tumpah bagaimana lu ah?
Mbak Mirna. Apa?
Eh, Kiki tuh penasaran deh.
Emang ada ribut-ribut tadi ya?
Gara gara Pak Nino ke sini ya?
Ngapain sih lagian Pak Nino itu datang-datang ke sini lagi?
Dia tuh suka.
Banget gitu loh bikin keributan di rumah ini.
Gue kagak mungkin bilang nih ke Kiki soal.
Diajakin ngomong, ditanyain kok malah bengong.
Kenapa Pak Nino ke sini, ada apa?
Gak tau, gak paham gue.
Kan gue juga gak denger tuh.
Mereka ngebahas apaan.
Lu kagak tau Panino aja lu ah.
Demennya main ribut mulu, ribut mulu.
Bener juga sih.
Orang tadi katanya Uya.
Uya sampai berantem gitu.
Ribut silat sama Pak Nino.
Berarti kan huru haranya luar biasa.
Uya itu cuma disuruh.
Nganterin Panino ke mobilnya doang.
Eh, dia mau ngedorong, malah mental.
Bertarung dari mana?
Berantem dari mana dia?
Tadi dia bilang kayak gitu.
Sampai kesakitan gitu.
Aduh ayang Kiki, aduh ayang Kiki.
Biasalah habis berantem sama Pak Nino membela kebenaran gitu.
Dia cuma caper doang sama lu.
Belaga kesakitan biar diperhatiin.
Love-nya Kiki itu adalah.
Wah, gaya banget pakai bahasa Inggris.
Udah sono ganti baju.
Bau matahari lo ah.
tidak ada apa lagi bah
Ma.
satu yang lu
Sepulang dari sini.
Andin dan Al.
Sepertinya kita harus mencari.
Pengacara untuk mama, Pak.
Yang bisa menguatkan mama di pengadilan.
Bahwa mama gak bersalah.
Aku gak rela loh kalau mama dihukum atas perbuatan.
Yang sama sekali ini bukan dia yang ngelakuin.
Papa tahu pemikiran kalian.
Tapi pengakuan mama ini.
Punya peranan yang begitu besar, Din.
Yang jadi kuncinya.
Ada di tangan mama.
Sering dipakai mama.
Waktu nganterin Elsa pemotretan.
Tapi aku bisa bersaksi sih, Pak.
Elsa tuh pernah bilang sama aku.
Elsa belum pernah ngasih tahu ke mama.
Atau papa soal kehamilan dia sama Roy.
Jadi pas mama datang ke rumah.
Atau mama sengaja datang ke rumah.
Kan mama belum tahu kalau Elsa hamil.
Waktu aku panggil Elsa ke rumah.
Elsa tuh juga gak tahu kalau aku ngundang Roy.
Cuman menurut saya itu juga belum kuat.
Karena bisa aja mama nyangkal.
Bilang Elsa udah ceritakan semuanya ke mama.
Dan masalah mama datang ke rumah kamu.
Bisa aja mama bilang mau ketemu kamu.
Bukan ketemu Roy.
Saya itu juga ada satu bukti yang.
Tapi menurut saya masih belum kuat, Pak.
Ya, bukti yang memang pada saat itu Elsa memang nggak di rumah.
Pada hari pembunuhan Roy.
Elsa itu ada jadwal dengan Maharatu, Pak.
Tapi Elsa batalkan karena katanya ada urusan mendesak.
Menurut saya belum kuat itu.
Kita harus cari bukti lagi.
Dan satu lagi yang harus Papa tahu ya, Pak.
Kalau semua bukti tentang Elsa ini kita udah dapetin.
Dan kita bawa ke pengadilan.
Dan terbukti Elsa yang bersalah.
Yang akan dihukum bukan cuma Elsa loh, Pak.
Mama juga akan pasti terhukum.
Karena mama terbukti selama ini.
Sudah menutupi sebuah kasus pembunuhan.
Dan menghalangi penyelidikan.